Tabuhan gendang dari Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi, Wakil Gubernur Jawa Tengah Heru.
Sujatmoko di Wisma Kemenpora Jakarta menandai peluncuran logo Borobudur Marathon 2017. Borobudur.
Marathon 2017 mengambil tema Reborn Harmony. Event lari yang menggunakan venue sekitar
Candi Borobudur ini akan membatasi hanya 10.000 pelari. Borobudur Marathon ini bukan
Sekedar kita berolahraga, berlari, tapi sungguhnya kita ingin memastikan bahwa keistimewaan yang
Luar biasa yang menjadi destinasi dunia ini harus betul-betul digelorakan dengan berolahraga.
Di situ akan banyak hal yang positif, kita segar, kita bugar, kita sehat, kita berinteraksi sekali.
Kita menikmati anugerah yang luar biasa karena ini keajaiban dunia.
Keajaiban yang tidak ada di belahan bumi lain.